Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Maaf, Kek. Aku...
Jangan pernah ragu dengan semua ucapanku ya.
Kalau ibuku bangun bagaimana?
Ibumu tidak akan bangun sampai kamu pulang.
Terus di buku makannya gimana dong?
Ibumu akan baik-baik saja.
Khawatirkan dirimu sendiri.
Wah, kakek pintar sulap ya.
Ibu nggak tahu harus mencari ke mana lagi.
Ibu, aku yakin Atri pasti pulang, Bu.
Ya, kita sudah berusaha mencari.
Hanya Tuhan yang bisa menentukan semuanya, nak.
Kita harus tetap cari dia.
Ibu tahu, Nak.
Kamu bicara dengan siapa, nak?
Kakek itu, Bu.
Nggak ada siapa-siapa.
Mungkin Sarah salah lihat, Bu.
Anak itu betul-betul baik.
Kayaknya cocok untuk melakukan tugas ini.
Aku harus cepat menentukan pilihan.
Waktuku sudah mepet.
Saya sedang mencari anak saya, Pak.
Wah, serahkan saja sama kita, Bu.
Kenapa ibu harus cari sendiri, ya kan?
Ya, kalau yang mencarinya banyak kan.
Peluang ketemunya juga lebih besar, Pak.
Iya sih, Bu.
Keadaan desa kita sekarang ini.
Sedang dalam bahaya, Bu.
Tidak baik untuk berada di luar.

lihat saya sudah mencari anak saya
ya saya tahu
Gayatri!
Kakek nggak apa-apa?
Kalau kakek mau.
Kalau aku lapar, aku bisa makan di rumah.
Kamu baik bener, Nak.
Aku harus pulang.
Aku takut ibu cemas.
Kamu harus nyari adikmu ke negeri sunyi.
Aku belum pernah dengar.
Kakek tidak sedang mimpi, kan?
Kamu harus percaya.
Negeri sunyi itu ada.
Seorang ratu jahat telah menguasai negeri itu.
kamu harus percaya
Cepat selamatkan adikmu, Saras.
Sebelum purnama ketiga.
Dengarkan aku ya, nak.
Datanglah ke sungai sendirian.
Di tasmu ada
Dan selembar daun emas.
Sebelum kau berangkat,
Tabur satu kantong garam di kaki ibumu.
Sisanya simpan baik-baik.
Kau harus datang, Saras.
Kakek tahu namaku?
Saras, ya ampun.
Kamu dari mana aja?
Ibu kan sudah bilang.
Jangan jauh-jauh dari ibu.
Tadi Saras lihat bayangan.
Ya udah, sekarang kita pulang yuk.
Ya udah, mari Bu. Saya
Ayo, Bu.
Maaf, Saras harus pergi.
Aku ditipu kakek itu.
Kamu terlambat, Nak.
Jangan pernah ragu.
Dengan semua ucapanku ya.
Kalau ibuku bangun bagaimana?
Ibumu tidak akan bangun.
Sampai kamu pulang.
Terus di buku makannya gimana dong?
Ibumu akan baik-baik saja.
Khawatirkan dirimu sendiri.
Wah, kakek pintar sulap.
Piye?
Kamu kaget, Saras?
Apa negeri sunyi sudah mau sampai?
Belum. Kamu harus tunggu sampai ada pusaran air.
Saras, kau harus ingat.
Saat melihat pusaran air,
Bertepuk tanganlah 3 kali.
Aku percaya negeri sunyi.
Aku percaya negeri sunyi.
Aku percaya negeri sunyi.
Dan kau akan segera melihat negeri sunyi.
Memangnya kakek nggak ikut aku?
Aku tidak bisa menemanimu.
Tapi kakek tetap yakin.
Kau pasti bisa menghadapi.
Keanehan negeri sunyi itu sendirian.
Aneh. Tapi kek,
Waktuku tidak banyak.
Pertama, kau harus mencari.
Tempat tinggal Sri Ratu Levi.
Jika kau bertemu burung elang,
Berikan daun emas itu padanya.
Lalu temukan bunga merah.
Dan taburkan garam ke dalamnya.
Kau pergunakan jika terdesak.
Aku akan coba, Kek.
Pada purnama ketiga,
Kau harus lakukan itu semua.
Atau kau tidak.
Bisa bertemu adikmu dan pulang ke rumah.
Kakek, tolong! Kakek, tolong aku, Kek! Saat.
Melihatku.
Air.
Bertepuk tanganlah tiga kali.
Aku percaya negeri sunyi.
Aku percaya negeri sunyi.